Iya, itu Pak Nino.
Sekarang saya sudah sedikit puas, Ren.
Karena sudah bisa melihat secara langsung manusia iblis seperti Ricky.
Dan saya sangat serius dengan ancaman saya.
Tahu Bapak dari dulu.
Ketika Bapak mengucapkan sesuatu.
Bapak akan melaksanakan itu.
Dengan konsisten, Pak.
Ricky seperti ketakutan.
Bertemu dengan Bapak.
Dan dia juga ketakutan ketika Bapak.
Ricky juga nggak tahu.
Belum mengingat semuanya.
riki gak perlu tahu lah tentang kondisi saya
Nggak perlu tahu lah tentang kondisi saya.
Tadi tuh di sana.
Ingin sekali saya injek lehernya.
Mukanya udah lebam soalnya.
Tentang pelecehan wanita, Pak.
Dengan kasus seperti itu.
Dia akan menjadi bulan-bulanan.
Sel.
Jangan tidur di sini, Mir.
Kalau lagi duduk sambil tidur.
Ngapain juga mau tidur.
Biar kata ngantuk juga.
Kagak bakal tidur.
Gue harus siap siaga jagain gemoy.
Ya walaupun mata.
Juga nah semilir semilir banget ini kena angin.
Udah, Pak Riza pakai perhatian segala soal gue ngantuk.
Kerjaan kita memang berat.
Dalam menjaga keluarga bos.
Tapi kok kamu ngantuk sih?
Emang semalam kamu tidur jam berapa?
Berapa ya? Kayaknya udah malam banget deh.
Soalnya gue harus nungguin Rena sampai bener-bener tidur.
Kalau nggak dia bakal lari mulu ke bapaknya.
Kasian ya Rena.
Pasti Rena kangen sekali sama Pak Al.
Makanya Rena nggak mau jauh-jauh dari Pak.
Tahun gitu gak ketemu bapaknya.
Saya tuh berharap banget tuh Mir, berada di posisi Pak Aldebaran.
Tahun di tempat yang nggak ketahuan, terpencil, pulau kayak begitu.
Serem kali itu mah antara hidup dan mati.
Saya itu ingin merasakan dirindukan keluarga.
Emang Pak Rija udah punya keluarga?
Pengen dirindukan keluarga tapi belum punya keluarga.
Ya gimana mau dirindukan keluarga ya.
Saya aja nggak punya keluarga.
Gak punya istri.
Iya, maknya.
Ya makanya kagak usah ngayal.
Pakai segala pengen dirindukan.
Udah bilang ngayal deh.
Masih siang ini.
Saya jadi curhat.
Ngapain nih orang pakai pegang-pegang pundak gue segala?
Lo dibilangin.
Kira-kira kapan nih, Mir?
Kapan saya dapat jodoh? Amin.
Pertanyaan bikin kepala gue jadi pusing.
Kamu kenapa, Mir? Pusing? Hah?
Saya ambilin obat P3K di dalam mobil nih.
Siapa tahu ada obat pusing.
Kalau nggak ada nanti saya cari di toko terdekat di sini, oke?
Sama sakit kepala sih?
Pala gue baik-baik aja kok.
Pak Riza malah beneran bikin jantung gue deg-degan.
Iya, itu Pak Nino.
Ngapain dia datang kemari?
Alah.

jantung gue malah pengen juput

Jantung gua malah pengen juput.
Aku sedih deh.
Tanah.
Ketemu papa aku lagi.
Padahal aku masih kangen sama Papa Al.
Papa kamu kan di rumah.
Nanti juga kamu pasti ketemu lagi.
Soalnya dari semalam Papa gendong Dede Askara terus.
Kan Askara adik kamu.
Gak apa-apa dong dia sama papa kamu.
Tapi aku juga kangen sama Papa Al.
Sebaiknya Pak Nino tidak ada di sini.
Jadi silakan Pak Nino pergi.
Tenang aja, saya cuma mau lihat Rena dari jauh.
Nyamperin juga.
Nanti kalau Pak Nino tetap maksa juga.
Nanti yang disalahin kan.
Ujung-ujungnya kita kita juga, Pak.
Tapi saya nggak akan deketin.
Harus izin Andin juga kan.
Saya cuma melihat dari jauh.
Udah lama saya nggak ketemu.
Tumben-tumbenan banget Pak Rija kayak gini.
Ya saya mah cuek aja.
Sebagai orang tua saya hanya kangen dengan Rena.
Bagaimana perasaan saya.
Tidak bisa, Pak.
Lebih baik Pak Nino pergi dari sini.
Demi kebaikan semua pihak, Pak.
Apa itu berarti?
Kalau misalkan kita mampir ke sekolahnya Rena dulu.
Kamu keberatan nggak?
Oh, enggak kok, Pak.
Sama sekali enggak.
Yaudah kalau gitu saya cari putaran balik ke depan sana ya, Pak.
Tolong ceritakan ke saya.
Semua tentang Nino.
Saya mau tahu lebih banyak.
Bukannya saya nggak mau menceritakan soal Pak Nino.
Tapi menurut saya yang lebih tepat untuk menceritakan semuanya adalah.
Bu Rosa atau Bu Andin, Pak.
Tidak mau mendahului itu, Pak.
Sekali lagi saya minta maaf, Pak.
Makanan kesukaannya Andin, kamu tau nggak?
Dan untuk membuat wanita menjadi lebih tenang.
Itu enaknya gimana ya?
dikasih apa ya